Saudara, Wakil Wali Kota Solo yang juga kader PDI Perjuangan Teguh Prakosa melakukan
Meragukan soal Kaesang Pangarep akan maju di pemilihan Wali Kota Solo.
Mengingat status Kaesang sebagai Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Bukan ketua DPD atau DPC partai politik.
Meski demikian, Teguh mempersilahkan jika Kaesang mau maju menjadi wali kota Solo.
Nama Kaesang sempat dimunculkan oleh sebuah lembaga survei terkait bursa calon wali kota Solo.
Bukan hanya diwacanakan maju di pemilihan Wali Kota Solo.
Nama Kaesang juga masuk dalam bursa calon gubernur Jakarta.
Salah satu yang mengusulkan adalah Ketua Fraksi PSI DPRD Provinsi Jakarta, William Sarana.
Tentu jika syarat administratifnya terpenuhi, dikutip dari akun Instagram miliknya.
Ditanya terus soal figur kita, ada beberapa figur internal yang saya kira pantas.
Selain tadi Mas Kaesang, kami juga ada sosok Sis Grace.
Sementara itu, Wakil Presiden terpilih yang juga kakak kandung Kaesang,
Gibran Rakabuming Raka enggan berkomentar banyak terkait wacana Kaesang maju sebagai calon gubernur DKI.
Gibran hanya menjawab tanya Kaesang.
Tanya Kaesang ya.